Mulai hari ini sejumlah bioskop di Jakarta dibuka kembali secara bertahap.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan kami,
Ada Bella Mulahela di Mall Grand Indonesia Jakarta.
Bella, nampaknya di belakang Anda ini masih sepi ya.
Apakah ada para pengunjung yang datang dan berasal dari mana saja mereka pada hari ini?
Apa saja film pada hari ini di sana?
Ya, selamat siang Heranov.
Saat ini saya berada di salah satu bioskop di kawasan Jakarta Pusat.
Di mana hari ini merupakan hari pertama dibukanya kembali bioskop.
Setelah kemarin PPKM darurat dan juga penerapan PPKM level 3.
Bioskop dilarang untuk dibuka.
Dan saat ini memang di DKI Jakarta sendiri sudah berlangsung.
Ataupun sudah berstatus level 3 dan juga level 2.
Di mana diperbolehkan untuk membuka bioskop.
Dan memang untuk di bioskop sendiri.
Pihak dari pengelola juga memberikan beberapa peraturan.
Yang memang harus diikuti oleh para pengunjung.
Di mana para pengunjung yang masuk nantinya juga harus melakukan check in ataupun check out.
Dan juga dilarang untuk makan dan minum.
Di dalam bioskop ataupun di seluruh area bioskop sendiri.
Dan sudah bergabung dengan saya PR dari CGV Indonesia.
Ibu Marsha bisa dijelasin bagaimana sebenarnya mekanisme sebelum masyarakat ataupun pengunjung.
Yang ingin menonton bioskop harus seperti apa sih, Mbak?
Ya, syarat-syaratnya agak berbeda dibanding sebelumnya.
Tetap kita juga menghimbau masyarakat untuk tetap memakai masker.
Protokol kesehatan dan lain-lain.
Tapi ada kebijakan-kebijakan baru yang kami sesuaikan dengan himbauan pemerintah.
Yaitu minimal 12 tahun.
Lalu juga tidak diperkenankan membawa makanan.
Dan juga pembelian F&B saat ini juga belum diperkenankan.
Selain itu juga penggunaan aplikasi Peduli Lindungi saat masuk.
Walaupun sudah dicek dari mal.
Tapi kami akan cek ulang kembali.
Selain itu juga minimal sudah melakukan vaksin kedua.
Dan kami harap ya memang mungkin ada beberapa pro kontra mengenai hal ini.
Tapi ya maka itu semoga kalau misalnya transmission rate-nya sudah semakin turun.
COVID semakin turun rate-nya.
Himbauan ini bisa lebih diperlonggar lagi.
Dan sini kan ditutup ya Mbak ya?
Belum ada ataupun belum diperbolehkan untuk dibuka ataupun membawa makanan.
Nah, pihak dari CGV sendiri gimana sih, Mbak?
Cara memberikan informasi ataupun ngabarin orang-orang yang nggak boleh bawa makanan gimana, Mbak?
Dan apakah udah ada keluhan dari pengunjung yang datang, Mbak?
Kalau himbauan kami sudah sosialisasikan melalui sosial media kami.
Terus juga rilis-rilis yang kami berikan.
Selain itu juga banyaklah di stand kami juga kami tuliskan di situ bahwa tidak boleh membawa makanan.
Jadi kami rasa masyarakat sudah tahu akan himbauan ini.
Nah, terus juga kalau misalnya ada yang masih membawa makanan.
Ya tentu kami akan tegur untuk sejauh ini.
Karena memang belum boleh gitu.
Makanya semoga nanti bisa diperlonggar lagi dah peraturan ini gitu.
Mbak, ini kan tadi saya melihat di depan ini kan harus cek.
In kedua ya Mbak ya.
Kalau kita masuk mall pertama harus check in dulu.
Di sini juga kita check in lagi di dalam CGV.
Kalau misalnya nanti terjadi kerumunan.
Antisipasinya bagaimana Mbak dari pihak CGV?
Antisipasinya kami udah ada stand.
Jadi kami udah kasih tahu lebih awal.
Untuk siapkan aplikasinya.
Jadi setidaknya aplikasinya udah ada.
Jadi datang-datang tinggal langsung scan aja.
Terus kalau misalnya supaya nggak terlalu berkerumunan.
Ya mungkin kita bikin ada space sendiri nih untuk orang-orang yang masih mau download dulu.
Masih mau cari-cari isi data dulu.
Tapi di line tersebut yang orang sudah berantri.
Itu orang-orang yang memang sudah menyiapkan sertifikat dan tinggal scan aja.
Terima kasih Ibu Marsha atas informasinya.
Dan memang di DKI Jakarta sendiri memang sudah menerapkan status PPKM level 3 dan juga level 2.
Jadi memang bioskop ini sudah diperbolehkan untuk dibuka kembali.
Namun masyarakat ataupun pengunjung yang diharuskan yang akan datang ataupun nonton.
Ini juga harus mengikuti protokol kesehatan dengan tetap membawa bukti vaksinasi.
Yaitu di aplikasi Peduli Lindungi begitu.
Jadi setelah memasuki area mal.
Pihak pengunjung juga harus check in.
Kedua di Peduli Lindungi yang ada di depan bioskop begitu.
Dan memang tidak boleh juga untuk membawa makanan.
Ataupun pihak pengelola juga dilarang untuk menyediakan.
Baik, kita harapkan warga Jakarta yang sudah tidak sabar lagi untuk menonton di bioskop.
Bisa ke sana dengan tentunya aplikasi Peduli Lindungi.
Disiapkan untuk chain kedua.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Bella Mulahela langsung dari Jakarta.